Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi cuaca sebagian besar wilayah di Indonesia masih didominasi hujan dengan intensitas ringan hingga lebat selama beberapa hari mendatang.
Prakirawan cuaca BMKG Maria Claudina Jiling pada Senin sore menyebut bahwa hujan dengan intensitas lebat akan terjadi di sebagian wilayah di Indonesia.
Di antaranya Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Kepulauan Riau, Jambi, Bengkulu, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, dan Lampung.
Adapun di Pulau Jawa, di sejumlah wilayah mulai dari Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, hingga sebagian besar Pulau Kalimantan, Sulawesi, Nusa Tenggara Barat, Bali, Nusa Tenggara Timur, dan Indonesia Timur.
Diprediksi akan terjadi hujan dengan intensitas lebat selama beberapa hari mendatang.
Meski demikian, dalam 3 hari mendatang BMKG memprediksi.
Di DKI Jakarta, pada umumnya akan terjadi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang, meski ada potensi hujan dengan intensitas lebat di sejumlah wilayah di ibu kota.
Kemudian kami juga menghimbau masyarakat untuk dapat lebih mengenali potensi bencana di lingkungannya dan mulai memahami cara menanggulangi resiko bencana tersebut.
Misalnya dengan tidak membuang sampah sembarangan, kemudian bergotong royong menjaga kebersihan lingkungan dan menata lingkungan sekitarnya.
Dan tetap mengupdate informasi dari pemerintah daerah setempat terkait protokol evakuasi apabila terjadi bencana hidrometeorologi.
Dan juga tetap mengupdate informasi prakiraan cuaca serta potensi bencana hidrometeorologi yang dikeluarkan oleh BMKG melalui website dan akun sosial media resmi BMKG.